Pak Ma'ruf Amin ternyata Milanisti.
Ya, berarti besok nonton nih apa lagi AC Milan ketemu sama Olympiakos ya Liga Eropa ya.
Tapi tadi seru juga, Pak Maruf cerita sambil dengan suasana yang santai.
Ini juga sama-sama dalam nuansa yang santai.
Jelang Pilpres 2019, mantan istri Capres Prabowo Subianto, Siti Hediati Haryadi.
Atau lebih dikenal dengan Titi Soeharto mengunjungi Mall Ratu Indah Makassar pada Rabu sore.
Kunjungan Titi untuk bertemu dengan pendukung Capres Prabowo Sandi pastinya. Ya.
Sementara di Surabaya, spanduk Soeharto pahlawan negara bertebaran di Surabaya di antara spanduk para caleg.
Meski begitu, Partai Berkarya mengaku tidak mengetahui pemasangan spanduk tersebut.
Siti Hediati Haryadi atau lebih dikenal dengan Titi Soeharto.
Mengunjungi Mall Ratu Indah atau Mall Mari Makassar, Sulawesi Selatan, Rabu sore.
Kunjungan Titi ke Makassar untuk bertemu dengan relawan Mama pendukung Prabowo Sandi.
Setibanya di Mall Ratu Indah, Titi pun langsung menjadi rebutan foto ratusan mama yang hadir.
Dalam kesempatan ini, Titi mengungkapkan keyakinannya pasangan Capres nomor urut 02 ini akan menang di Sulawesi Selatan saat Pilpres.

Kader-kader sama relawan-relawan.
Padi. Iya, ya namanya ketemu kangen ya sama relawan-relawan. Itu aja di rumah ya. Ketemu gitu. Ternyata antusiasme daripada emak-emak yang di Sulawesi Selatan ini luar biasa. Tadi kayaknya sudah semua ya. Saya senang sekali. Mudah-mudahan ini energi buat kita supaya bisa semangat lagi untuk bisa memenangkan Pilpres.
Sementara di Surabaya, spanduk bergambar Soeharto dan bertuliskan Soeharto Pahlawan Negara tersebar.
Salah satunya di pertigaan Ngagel Jaya Selatan.
Ketua DPD Partai Berkarya Surabaya mengaku tidak mengetahui pemasangan spanduk tersebut.
Meski begitu, pihak Berkarya tak mempermasalahkan adanya pemasangan yang dilakukan Laskar Berkarya.
Dari Partai Berkarya sendiri tidak pernah menginstruksikan, tidak pernah istilahnya itu koordinasi dengan kita selaku Ketua DPD.
Saya lihat seperti militan-militannya Pak Harto.
Sementara itu, anggota Bawaslu Surabaya menilai jika spanduk yang beredar tersebut tidak dapat dikategorikan sebagai alat peraga kampanye.
Meski terdapat tulisan dan simbol Laskar Berkarya milik Partai Berkarya yang juga sebagai peserta pemilu.
Itu kalau berkaitan dengan beredar spanduk seperti itu sebagai tidak ada hubungannya dengan APK.
Tidak termasuk APK maupun bahan kampanye.
Karena APK ini ada ketentuan tersendiri, baik ukuran maupun konten isinya daripada APK tersebut.
Jadi tidak ada hubungannya dengan ABK.
Meskipun itu nanti ada tulisannya berkaitan dengan bunyi salah satu partai politik.
Tidak bisa dijadikan sebagai acuan karena itu tidak kumulatif seperti ini yang ditentukan oleh peraturan undang-undangan.
Hidayat menambahkan, lantaran tak sesuai dengan PKPU nomor 23 tahun 2018 tentang unsur APK yang harus mencantumkan partai dan caleg.
Maka Bawaslu.
Tidak bisa menindak spanduk tersebut.